Saya kalau masuk lubang geli.
Aduh, Pakde. Aduh, Pakde.
Aduh, dia digigit, Pak De. Digigit.
Ustadz, kalau menurut saya lebih baik kita mencari belutnya itu di sebelah sana.
Sebab di sana tanahnya agak lembab.
Pasti banyak belutnya tuh.
Saya setuju sama Pak Ustadz.
Kalau kita semuanya nangkep belut, nanti Pak De masakin spesial.
Goreng garing belut.
Siapa yang mau?
Tangkap dulu belutnya, baru kita goreng ayam.
Belutnya makan ayam. Oh, gitu.
Anak-anakku semua, kita ikutin apa kata Ustadz Musa dan Pak De ya.
Sekarang kita bisa lihat kalau daun singkong ini udah bisa dipanen.
Nah, kalau kalian tahu biasanya kita itu biasa makan singkongnya doang ya.
Kita rebus atau digoreng ya.
Terus juga bisa disayur, jadi sayur daun singkong gitu.
Jadi nanti kita panen bareng-bareng ya.
Nah, nih Ustazah contohin ya.
Kita ngambil yang ini satu.
Nah, kita tuh nggak boleh langsung petik daunnya aja.
Jadi kita harus petik di sini batangnya juga.
Wah, mendingan kita langsung tarik aja.
Satu, dua.
Onde mande, Amalia nampaknya sedang kesulitan.
Ambo bantu ah.
Satu, dua, tiga.
Semangat ya, ini udah hampir kok.
1, 2.
Tiga.

Ustazah, tolongin.
Kamu udah dapet belum?
Serangga yang kecil-kecil aja kayak apa ya?
Ah, udah dicari sini aja.
Ngapain sih?
Eh, kalian ini gangguin kita aja lagi.
Sobri, nanti kalau misalnya belutnya kabur gimana?
Nggak dapet nanti.
Kalau belutnya nggak mau keluar.
Tandanya dia takut sama kamu.
Kalau enggak dia malu.
Ya, belutnya takut.

eh haikal haikal haikal
Ini kenapa sih ini?
Saya takut sama belut, Ustaz.
Tadi saya cuma mau nyari serangga.
Tiba-tiba dikasih belut sama dia, Ustaz.
Takut, Dodot aja nggak takut.
Cuma Trio Bemo doang yang takut sama belut.
Katanya nggak takut ya?
Katanya yang takut tuh cuma Haidot, bukan Trio Bemo.
Mas.
Dengerin Ustadz semuanya ya.
Kamu tidak boleh langsung menyalahkan orang begitu aja.
Sebelum ada buktinya.
Terus kamu juga, Haikal.
Kamu jangan membuat teman teman kamu itu jadi takut dan panik.
Nggak boleh kayak gitu.
Kasian kan teman-teman kamu tuh semuanya.
Harusnya kalian semua itu bisa bekerja sama agar bisa mendapatkan serangga sama belut.
Kalau nangkepnya banyak kan kita jadi makannya banyak.
Banyak ya. Orang saya lagi nangkep belut tiba-tiba Sobri berisik.
Haikal, ayo maaf-maafan. Ayo.
Ya. Ya. Ayo. Ayo Lukman. Ya.
Kalau kayak begini.
Aku minta maaf sama Pak Ustadz Ridwan aja deh.
Lukman, kamu nggak salah.
Pak Ustadz.
Sungguh terlalu.
Alhamdulillah baru dapat satu ya.
Ya udah, ayo. Ada lagi nggak coba?
Sini, sini, sini, sini.
Lihat Pak De, ada banglu.
Ya kalau lubang kecil, kalau lubang lu gede.
Makanya saya juga bingung tuh.
Jangan-jangan ada belut ini.
Iya, Pak Ustadz. Udah kalau gitu.
Sama belut aja takut.
Bukan masalah belutnya, tapi ngobrolnya.
Kalau masuk lubang geli.
Aduh, Pakde. Aduh, Pakde.
Aduh, dia digigit, Pak De.
Ini ada apa sih, Ustadz?
Kenapa Pak De begitu?
Pade, Pade, udah Pade.
Pakde, ini ularnya bohongan, udah tuh.
Karet, pada cuma dikerjain sama Ustadz Musa.
Pak Ustadz, malu orang aja.
Seharusnya kita kan nggak boleh iseng.
Tidak halal bagi seorang muslim.
Untuk menakut nakuti muslim yang lain.
Hadis riwayat Abu Daud kan?
Tapi kan yang nakutin bukan saya ulernya.
Ya kan ularnya punya siapa?
ya udah yuk kita gabung sama anak anak ya ustadz
Udah deh, ini ularnya buat saya.
Merdeka tanahku.
Kotor nih.
eh car jatuh loh
Kalau jalan itu ngeliat-ngeliat.
can yang lain jatuh
Ih, udah deh, udah.
Gara-gara kalian sih kita jadi jatuh.
Apaan sih kok jadi?
Aku tahu, Kal.
Kenapa kita cari serangga?
Sama belut di sini.
Biar gak ketahuan sama Sobri kan.
Kita tuh di sini mencari sesuatu yang baru.
Bukan belut sama serangga.
Oh, belalang yang
Aduh, berat amat nih singkong.
mantep dah ini pokoknya dah
Kayaknya pencuri kebun kunanta deh.
Kita bilang ke Ustadz aja yuk. Yuk.
Tuh, tuh, tuh.
Jangan, Dut, keburu pencurinya pergi gimana?
ada di atas kotoran
Eh, tolong.
Pencuri!
Udah jadi deh, lucu kan?
Butet.
Ajarin dong bikinnya.
Nih, coba.
Kalau bagaimana sih kamu?
Ular ke mana?
Lari ke mana?
Mau lagi ke mana?
mau lari kemana
Kasih tahu, kasih tahu.
Memang yang punya singkong punya Kunanta aja.
Kau juga punya, enggak? Iya.
Udah, jangan pakai banyak ngomong.